Gemeteran. Bangun bangun. Ini bersihin sampai bersih, terus pot ya harus bagus lagi seperti semula. Kan cakep banget tuh tadi.
Itu potnya sama bunganya tuh ya, cakep banget ya. Itu bukan lagi pemberian ya.
Itu udah kesayangan gua banget. Tau gak sih, Jali? Mpok Rosani. Aduh, aduh. Babe, Babe ngapain sih ngalangin?
Akhirnya pecah juga tuh potnya. Itu tandanya pecah ya? Pecah lah, orang bunyi prang aja.
Pot siapa itu, Mang? Pot kesayangan mak lu. Oh. Ya. Waduh.
Kali ini apeknya pindah ke Mamang. Ye, Mamang bakal dimarahin besar sama emak. Emang enak.
Yang penting lu jangan pada dia ngomong, biar gue yang beresin nih.
Kalau malu tahu bahaya, bahaya ya. Udah telat, Mang. Mau udah nyampe.
Tadi gue denger ada suara ngedubrak.
Pot mak pecah.
Mak mau marah.
Ini mama marah beneran. Eh Jali, lo pakai otak ya. Kemarin TV gue, TV kesayangan gue, lo hancurin, lo ledakin. Sekarang apa? Pot kesayangan gue. Lo mikir Jali otak lo.
Jali, lu tuh pakai otak, lu tuh pengangguran. Apa-apa lu bilang gampang.
Apa sih untungnya lo hidup di dunia ini, Jali?
Gali, lo harusnya jadi contoh buat cucu-cucu gue. Tapi lo apa? Lo jadi ngerusakin, ngerusakin, ngerusakin. Otak lo di mana?
Jali lengkap tuh, Po. Semua kesalahan Aye lengkap. Otaknya nggak ada.
Belum. Kenapa lu selalu mecahin kesayangan gue dari TV sekarang pot? Lu mau jadi apaan ya?
Ini bersihin sampai bersih. Terus pot ya harus bagus lagi.
Kan cakep banget tuh tadi tuh potnya sama bunganya tuh ya. Cakep banget ya. Itu bukan lagi pemberian ya, itu udah kesayangan gua banget. Tau gak sih, Deli?
Pusing kenapa lu, Yan?
Hilang? Emang ada isinya?
Ada 600 ribu.
Lah nggak tahu. Lah, Bang Jali mana emang?
Jali, kenapa lu nempel di situ?
Waduh, hei Mang, udah kayak laba-laba lu.
Kalau ngantuk bobo di kasur, Mang.
Aduh, ayah pikir Empok udah lupa.
Sama Pati makan apa tuh?
Al-Malik, Al-Fatih, enak.
Uangnya dari mana tuh?
Dari sini bukan.
Ya kan, Bang Al?
Tahu nih Bang Ian, parah masa anaknya dituduh maling.
Eh, Yan, lu nggak boleh gitu, Yan. Ya ampun.
Masa anak lo tuduh gitu?
Lu harus rubah, lu harus rubah, ganti kelakuan lu.
Iya tuh parah tuh.
Apa-apa jahat.
Imang, tuh ganti buat emak.
Ya, diingetin lagi.
Bener-bener ya, ini tuyul gimana sih? Tadinya online, sekarang jadi offline ini. Gimana sih?
Jangan-jangan situ pakai mode pesawat kali.
Belum suruh kerja tuyulnya. Udah offline.
Percaya kuncian nih. Lihat nih, lihat nih.
Setahu saya nih.
Tuyul yang saya produksi itu baik-baik aja tuh.
Konsumen saya nggak ada yang komplain. Hehehe.
Jangan-jangan si Tut kali ya yang punya masalah sama tuyul saya.
Banyak alasan banget sih Kuncen, gimana sih nggak terima? Balikin duitnya.
No, no, no. Uang yang sudah diberikan tidak bisa dikembalikan lagi. Sebaiknya selalu.
Jangan erosi dong.
Ya, sebentar, sebentar, sebentar.
Saya mau baca mantra-mantra terlebih dahulu ya.
Bagaimana saya mau baca mantra-mantra?
Hah? Apanya masih pegang tangan saya?
Jangan, jangan sini.
Aku mencari tuyul tapi tidak ketemu juga.
Hei, di mana kau?
Tahu aja kalau dia ada di sini.
Dasar tuyul cerdik.
Dia tahu di mana posisi uang itu.
Ini lingkungan rumah orang kaya.
Tuyul itu tidak boleh mempunyai bos baru.
Aku harus menangkapnya.
Uangnya merah-merah, merah-merah guys. Lumayan, lumayan.
Umpetin. Ah. Wow. Culik, Mbak. Bentar. Aku masukin dulu.
Guys, dia ngeliat aku gak sih?
Tuh kan guys, dia ngeliat aku.
Ah, dia ngeliat aku.
Ngap. Nampaknya anak itu masih ngejar-ngejar aku nggak ya?
Masa iya aku harus nyemplung kemari?
Di saat seperti ini. Oh my God.
Yaudah kalau begini mendingan aku menghilang aja.
Dong.
Aja.
yaudah aku mau pergi